Kenapa kamu memperlakukan aku seperti itu? Karena kamu tidak bisa berlaku seperti layaknya.
Suami. Kamu tidak sayang sama istri, keluarga, bahkan kamu tidak setia. Itu ya, Rina?
Baik, saudaraku, asik. Mau ke mana lu ah, brother? Rapi banget. Ya, biarpun tetep rapian gua lah, ya kan? Hah? Bukan urusan lu. Wah, belagu lu, ngajak ribut lu ya. Eh, sekarang nih kedudukan.
Kita sama. Ternyata gue juga kaya, sob. Mau apa lo, ya kan? Dah, sekarang lo nggak usah gangguin Mercy lagi. Mercy milik gua. Gue yang lebih ganteng daripada lo. Ya udah terserah lo. Wah, iya dong. Kan lagu. Jadi.

Punya TV, TV apa tuh namanya? TV plat, iya TV plat. Nah, terus kata nyokap gue,
Katanya gue mau dipelitur sama manicure katanya. Wih, mantep ya. Oke.
Aku akan memulai lembaran baru.
Selamat tinggal, Mas Yos.
Tunggu aku, Ranti.
Aku nggak akan biarkan semua ini begitu saja.
Saya nikahkan engkau dengan Ranti binti Ali Afan.
Yang telah mewakilkan kepadaku.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Saya terima nikahnya Ranti binti Ali Afan.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Aku keluar dulu ya, mau nenangin dulu ya.
Kamu gak usah khawatir dan nggak perlu peduliin dia.
Dia cuma bikin kacau.
Jangan sampai kebahagiaan kita keganggu.
Om Yos jangan sedih kayak gini, Om.
Om harus ngerelain ibu nikah.
Ibu kan bahagia, Om.
Dia boleh ambil Ranti, dia boleh ambil dia.
Dia boleh ambil Ranti, tapi dia nggak boleh ngambil kamu, nak.
Kamu anak kandung Papa, Lia.
Sampai jumpa.